Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kasus pembunuhan Brigadir Yosua oleh rekan dan atasannya sendiri.
Belakangan menyita perhatian publik.
Yang menjadi sorotan adalah soal kedekatan dan keharmonisan hubungan.
Antara almarhum Yosua dan orang-orang terdekatnya.
Ternyata tidak menjamin almarhum bebas dari ancaman kekerasan, bahkan kematian.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan menyoroti soal hubungan antar manusia.
Dan kaitannya dengan hablum minallah atau hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email.
Yang tertera pada layar kaca Anda.
Namun sebelumnya kita saksikan dulu informasi berikut ini.
Sebagai makhluk sosial tentu kita tak bisa lepas dari pola interaksi dengan orang lain.
Konflik maupun gesekan antar manusia pun niscaya menjadi salah satu produk dari tatanan sosial ini.
Namun, konflik ini justru bisa berujung pada hal yang jauh lebih serius.
Seperti munculnya beragam tindak kriminal.
Bahkan tak jarang kasus-kasus pidana ini justru dipicu oleh hal-hal yang sepele.
Islam sebagai tuntunan tentu mengajarkan bagaimana kita bersikap terhadap orang lain.
Tak hanya habluminallah atau berhubungan dengan Yang Maha Kuasa.
Habluminanas atau hubungan horizontal dengan sesama manusia pun.
Sama pentingnya dengan habluminallah dan diatur secara rinci.
Lantas, bagaimana Islam mengatur adab kepada sesama manusia?
Kita umat muslim pasti ingin mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, bagaimana cara meraih kemuliaan ini?
Salah satunya menjadi orang baik.
Kita akan tanyakan langsung kepada Kiai Haji Muhammad Faiz.
Soal seluk-beluk menjadi orang baik yang sesuai dengan ajaran Islam.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Kiai Faiz.
Nah, Kiai, kita sekarang bicara soal baik menurut ajaran Islam.
Kalau kata orang cantik atau ganteng itu relatif.
Tapi kalau baik tentunya sesuai dengan apa yang kemudian diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, bagaimana sebetulnya orang baik menurut ajaran Islam?
Kalau bicara tentang Islam dan iman.
Maka di dalam hadis.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu menjelaskan.
Siapa sih orang muslim?
Orang yang disebut muslim itu.
Orang yang orang lain itu merasa salam, damai.
Damai dari apa?
Dari menyakiti kepada sesama.
Jadi dikatakan di dalam hadis itu.
Jadi kalau misalnya Mbak Eva duduk di samping saya.
Kemudian Mbak Eva nggak merasa aman ini.
Dari lisan saya, mungkin suka mencela.
Mungkin suka mencaci.
Kemudian dari tangan saya.
Ini kan isyarat kepada kezaliman.
Mungkin tangan yang menyakiti.
Mungkin tangan ketika dia berkuasa.
Menandatangani satu aturan.
Yang boleh jadi.
Itu dirasakan sebagai bentuk ketidakadilan.
Itu adalah orang muslim, kata Nabi.
Jadi kalau ada orang muslim.
Tidak bisa memberi rasa aman.
Kepada sesama tetangganya.
Dari aspek ucapan yang dia ucapkan.
Atau tangan yang dia gerakkan.
Maka dia bukan orang muslim yang sejati.
Sebagaimana orang yang beriman.
Itu dikatakan oleh Nabi juga.
orang yang beriman dan beriman
orang yang beriman dan beriman

orang yang beriman dan beriman
Orang lain itu merasa aman.
Atas harta dan kehormatannya.
Jadi kalau kita misalnya.
Suka ada dalam kehidupan.
Kalau bertemu orang itu kita gak merasa aman kan.
Ah, kalau kumpul sama dia.
Dia bertamu ke rumah saya.
Maka dia tidak dikatakan.
Orang yang beriman sejati.
Di dalam hadis Nabi juga mengatakan.
Ketika ditanya oleh para sahabat.
Orang yang terbaik di antara kamu.
Itu adalah ahsanukum ahlakon.
Ahlak ini kan pola interaksi.
Ada akhlak kepada Tuhan.
Ada akhlak kepada manusia.
Oleh karena tadi saya dengar.
Mbak Eva juga membuka itu.
Dengan kata-kata yang sering kita dengar.
Dan ada hablun minannas.
Itu adalah inti ajaran agama.
Saya harus baik dalam interaksi saya kepada Tuhan.
Dan juga sama baiknya.
Ketika saya berinteraksi dengan alam semesta.
Ayat Qurannya tidak memisahkan itu.
Misalnya, ketika berbicara tentang hubungan dengan Allah.
Kamu beribadah hanya kepada Allah.
Dan jangan sekali-kali mempersekutukan Allah.
Tetapi ayat tadi ketika selesai membicarakan.
Hubungan antara seorang hamba dengan Tuhannya.
Kamu baik kepada Allah.
Juga harus baik kepada kedua orang tua.
Wabizil kurba, dengan para kerabat.
Di situ disebut anak yatim.
Tetangga dekat.
Tetangga jauh.
Orang yang sedang mampir di rumah kita.
Dia dalam perjalanan kehabisan bekal.
Kemudian kita sebagai penduduk setempat.
Itu juga harus melakukan kebaikan kepada dia.
Sebagai bagian dari.
Jadi agama ini mengajarkan keseimbangan.
Anda harus baik dalam ibadah kepada Tuhan.
Tetapi juga Anda.
Tidak cukup disebut.
Orang soleh di dalam sholat.
Orang soleh di dalam puasa.
Tapi juga harus memiliki kesalehan sosial.
Itu sebetulnya inti dari ajaran agama.
Oke, jadi hablum minallah dan hablum minanas ini harus berjalan beriringan begitu.
Tapi kalau kemudian kita bicara soal derajat orang baik dalam Islam.
Paling rendah itu derajatnya seperti

Yang kemudian kita harus lakukan?
Supaya kita mendapatkan derajat atau kemuliaan yang mungkin paling rendah dari Allah SWT.
Ya, derajat standar orang Islam itu kan sederhana.
Dia melakukan ibadah yang diwajibkan kepada dia di dalam agama.
Misalnya menjalankan sholat lima waktu.
Mengerjakan puasa di bulan Ramadan.
Kemudian membayarkan zakat kalau dia sudah memenuhi kriteria.
Sebagai orang yang berkewajiban mengeluarkan zakat.
Kemudian nanti dia pergi berangkat ibadah haji.
Kalau dia mampu.
Standarnya di situ. Tetapi pada saat yang sama.
Kita juga punya kewajiban di luar ibadah formal tadi.
Kalau kita lihat sejarah misalnya.
Ketika Rasulullah datang ke kota Madinah.
Hijrah dari Mekah ke Madinah.
Ini kan perubahan hidup.
Ketika di Mekah, Rasulullah itu kan menjadi kaum minoritas.
Tidak memiliki kekuasaan apa pun.
Begitu sampai di Madinah.
Nabi itu didukung oleh semua kekuatan sosial politik.
Kalau bahasa sekarangnya.
Bangsa Arab di sana, suku Aus dengan Khazraj.
Yang paling besar dan paling dominan di Madinah.
Itu mendukung Nabi.
Tiga suku Yahudi tua yang ada di kota Madinah.
Itu juga mendukung Rasulullah.
Artinya Nabi saat itu menjadi manusia yang sangat kuat.
Kuat dengan kepemimpinan agamanya sebagai rasulnya orang Islam.
Kuat dalam politik karena beliau juga sebagai pemimpin di kota Madinah.
Tapi ini menarik ya.
Ada orang Yahudi di masa itu.
Yang kelak menjadi sahabat Nabi.
Namanya Abdullah bin Salam.
Begitu Rasulullah sampai di kota Madinah.
Kata dia, apa kira-kira yang akan disampaikan oleh Nabi?
Dalam bahasa.
Kita mungkin dia ingin mendengar hadis pertama yang diucapkan oleh Nabi.
Saat kehidupannya berubah.
Dari lemah menjadi kuat.
Dari tertindas menjadi penguasa.
Ini buat Abdullah bin Salam ini menarik.
Karena orang biasanya, Mbak Eva.
Kalau hidupnya berubah, itu gaya hidupnya juga berubah.
Ketika gajinya masih kecil.
Itu rasanya ngelihat handphone yang harga 5 juta itu sudah cukup.
Maka kemudian gaya hidupnya kan juga berubah.
Melihat yang 5 juta yang dulu kelihatan mahal jadi murah.
Yang diinginkan juga berbeda.
Rumahnya pun dia pindahkan ke kawasan elit.
Maka kata Abdullah bin Salam.
Manusia kan selalu seperti itu.
Maka dia penasaran itu.
Apa yang akan disampaikan oleh Nabi.
Sebagai ajaran Islam pertama kali Nabi sampai di Madinah.
Mungkin kalau bahasa genitnya sekarang.
Dia nunggu statement politik.
Statement politik pertama Nabi.
Karena statement politik atau hadis pertama Nabi ini akan disampaikan setelah jeda berikut ini.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Kami masih bersama Kiai Muhammad Faiz.
Jadi tadi apa?
Ya.
Statement atau hadis Rasulullah pertama yang kemudian ditunggu-tunggu oleh.
Jadi kata Abdullah bin Salam ini ketika beliau masih Yahudi.
Itu begitu Nabi datang, kata beliau.
Orang itu kalau bahasa Sundanya ngariung.
Ngumpul di depan Nabi.
Ajaran Islam pertama apa?
Yang akan disampaikan di kota Madinah.
Maka Rasulullah kemudian mengucapkan hadis itu.
Tebarkanlah assalam, kedamaian.
Harus berbagi makanan.
Maka Nabi itu tidak pernah mau makan sendirian.
Karena prinsip beliau, makanan satu orang itu cukup untuk dua orang.
Makanan dua orang itu cukup untuk tiga orang.
Bayangkan pesan pertamanya itu adalah tebarkan assalam.
Kata Rasulullah, Assalam itu bagian dari nama Allah.
Allah letakkan di muka bumi ini.
Sebagai simbol saat saya memberi salam.
Kepada sesama muslim.
Assalamualaikum.
Dan pada saat yang sama.
Itu juga menjadi simbol.
Buat orang yang berbeda keyakinan.
Tapi hidup berdampingan.
Dan setanah air.
Itu kata Rasulullah pertama kali disampaikan di kota Madinah.
Jadi pesannya setiap orang Islam.
Itu harus mampu menebarkan assalam.
Harus mampu berbagi makanan.
Itu kan lambang kesejahteraan.
Karena semua orang bekerja.
Kalau kita tanya, "Pak, kenapa berangkat kerja?"
Pasti jawabannya sederhana, cari makan.
Walaupun makan itu kan tidak kemudian diartikan hanya makanan.
Tetapi itu kan simbol.
Yang ketiga kata Rasulullah wasallu.
Kalian harus rajin sholat.
Jadi kalau kita lihat.
Itu tersembunyi kan.
Karena dilakukan di waktu malam hari.
Sementara simbol sosialnya.
Assalam, berbagi makanan.
Itu oleh Rasulullah tidak dibatasi waktunya.
Ketika pertama kali Nabi sampai di kota Madinah.
Nah, ini mengajarkan kepada kita bahwa.
Syarat utama menjadi manusia yang baik di dalam agama.
Itu adalah memiliki pola interaksi yang harmonis.
Antara kewajiban dia sebagai hamba kepada Allah.
Dan kewajiban dia kepada alam semesta di mana dia hidup.
Oke, kalau kemudian tadi.
Yang diharapkan adalah menebarkan salam.
Menebarkan kebaikan makanan.
Kalau misalnya kita umat muslim ini.
Nah, kalau zaman sekarang nih anak-anak muda.
Kadang-kadang suka mau bantu.
Tapi akhirnya makan hati sendiri.
Ada tuh ya istilahnya.
Ah, nggak mau lah jadi orang baik.
ujung ujungnya nanti kita yang
Akhirnya ujung-ujungnya.
Ujungnya nanti kita yang menjadi korban sakit hati begitu. Nah, itu bagaimana, Kiai?
Kalau dalam agama kan kita diajarkan.
Berbuat baik itu.
Kita memandang ini adalah bagian dari perintah agama.
Oleh karena itu.
Dalam agama itu kerjakan saja kebaikan.
Allah itu menjanjikan.
Bahwa kebaikan di mana pun kita tanam.
Sekalipun boleh jadi di tempat yang salah.
Tetapi kebaikan itu tidak akan pernah sia-sia buat yang menanam.
Jadi jangan pernah ragu.
Untuk selalu berbuat kebaikan.
Asalkan kebaikan itu betul-betul diniatkan.
Bahwa saya lakukan itu karena ini adalah perintah dari Tuhan.
Nah, tadi disampaikan Kiai.
Soal menjalankan sholat.
Yang kemudian dilakukan pada malam hari.
Apakah ada pesan tersirat atau
Makna tersirat dari.
Yang kemudian disampaikan dalam hadis tersebut?
Iya, jadi kalau sholat malam itu menjadi lebih utama.
Pertama karena kondisinya kan.
Itu waktu orang tidur.
Tetapi ketika dia mengorbankan.
Apa yang paling nikmat dalam hidupnya?
Kan merasa paling nikmat itu bisa tidur malam.
Karena di siang hari kita habiskan waktu untuk bekerja.
Tetapi di tengah kenikmatan tidur.
Sama Allah yang punya segala-galanya.
Di samping kita nikmati tidur malam kita.
Tetapi juga kita beribadah kepada Allah.

Pesan yang pertama.
Pesan yang kedua.
Ketika malam hari kita bisa bermunajat bebas kepada Allah kan.
Kalau siang hari kan khawatir.
Ada orang yang mendengar.
Ada istri yang terjaga.
Ketika dia di tengah malam misalnya.
Dalam kesunyian malam.
Dia ibadah itu lebih khusyuk.
Dia bisa mengungkapkan apa yang perlu dia ungkapkan.
Tanpa ada rasa takut.
Kedengaran sama orang lain.
Jadi di situlah sebetulnya.
Dia menjaga keseimbangan.
Anda tidur, nikmati.
Anda punya kasur yang empuk, nikmati.
Anda punya kamar yang bagus, nikmati.
Tapi di tengah kenikmatan tadi.
Jangan lupakan kewajiban agama.
Jadi ayat Qurannya itu memang di mana-mana.
Itu selalu mengajarkan.
Misalnya Allah berfirman.
Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah.
Dari semua yang kita cari.
Itu cuma jembatan.
Untuk menghantarkan kita.
Nanti bertemu dengan ridho Allah di dalam surga.
Misalnya Mbak Eva dengan televisinya ini dipakai untuk berdakwah.
Maka dakwah ini kan menjadi jembatan.
Insan pertelevisian.
Untuk nanti menggapai ridho Allah.
Tapi pada saat yang sama.
Mbak Eva juga dapat gaji kan dari TV ini.
Mungkin gajinya lumayan besar lah ya.
Dan itu dinikmati.
Kata Quran kan begitu.
Jangan lupakan bagianmu dari kenikmatan dunia.
Oleh karena itu puasa.
Kan kita harus berbuka.
Ketika ada azan maghrib.
Nggak boleh kita bilang.
Oh enggak, saya mau puasanya sampai Isya.
Karena itu untuk menjaga harmonisasi.
Antara hak dia sebagai manusia.
Dengan kewajibannya juga kepada Allah.
Itu perintah agama.
Oke, jadi intinya Islam itu adalah keseimbangan.
Dan hubungan habluminanas itu juga harus.
Dengan habluminallah. Betul.
Nah, bagaimana kemudian?
Kita itu bisa.
Menjaga keseimbangan itu.
Kita merasa kita sudah cukup beribadah.
Tapi kita juga ternyata kurang.
Dalam hal sosialisasi itu.
Nah, bagaimana caranya nih?
Caranya sebetulnya sama.
Dengan teori ekonomi.
Kita kan punya pemasukan.
Dan punya pengeluaran.
Kapan kita tahu itu tidak berimbang?
Kalau kita menghitung.
Kalau kita tidak menghitung.
Tidak melakukan muhasabah.
Maka kita tidak tahu.
Untuk menjaga keseimbangannya.
Ada cerita menarik dari sahabat Nabi.
Hanzalah itu selesai pengajian dengan Nabi.
Beliau itu duduk dan bersandar di tiang.
Hanzalah hari ini jadi orang munafik.
Sayyidina Abu Bakar, sahabat utama Nabi.
Karena beliau tahunya Hanzalah itu orang baik.
Dengan pengakuannya sendiri.
Mengatakan saya ini bukan orang baik.
Hanzalah curhat begini, Abu Bakar.
Kita ini kalau habis pengajian.
Bawaannya maunya baik aja.
Bawaannya kepengen sholat sebanyak-banyaknya.
Kepengen rajin puasa.
Punya uang tuh kepengen diinfakkan.
Tapi kalau sudah pulang ke rumah.
Mungkin kalau sekarang di masjid bagus.
Ketemu di rumah diajak ke mall misalnya.
Ini mengacaukan semua niatan saya.
Kok anak ketika minta iPhone 14 baru hari ini.
Jadinya diberikan iPhone 14.
Ini kan kata Hanzalah, berarti saya munafik.
Saya itu baiknya cuma kalau di depan Nabi.
Tapi kalau di belakang Nabi.
Saya jadi gak baik.
Maka menarik ini.
Kalau kamu merasakan itu.
Saya juga merasakan hal yang sama.
Nah, hebatnya sahabat Nabi itu.
Kalau merasa ada yang salah dalam hidupnya.
Ini namanya penyakit batin.
Kita selalu konsen pada penyakit lahiriah.
Kalau sudah ada batuk-batuk cepat di swab.
Tapi tidak pernah kita melakukan swab hati ini.
Kata Hanzolah, saya begitu. Kata Abu Bakar.
Apa jawaban Nabi?
Seandainya kalian berdua.
Bisa menjadi orang.
Yang seperti ketiga kalian di hadapan saya 24 jam.
Itu malaikat akan cium tangan sama kalian.
Karena menunjukkan kalian orang suci.
Dan itu mustahil.
Oleh karena itu pesan Nabi Hanzalah.
Bukan itu juga yang diminta agama.
Yang diminta agama.
Ada waktu kamu ngaji dengan saya.
Mengingat kepentinganmu di akhirat.
Tetapi ada waktunya.
Kamu juga membahagiakan keluargamu.
Tentu dalam batasan.
Yang dibenarkan oleh agama.
Kalau Anda punya uang.
Jangan cuma disedekahkan ke masjid.
Anaknya punya hak.
Istrinya juga punya hak.
Lingkungannya juga bisa ikut merasakan.
Bahwa harta orang tadi itu dinikmati.
Nah, ini sebetulnya.
Oh iya, ada waktu kita untuk sholat.
Ada waktu untuk bekerja.
Ada waktu kita untuk misalnya berolahraga.
Tapi juga ada waktu untuk mengolah hati.
Nah, ini kalau bisa terjaga dengan baik.
Itu adalah formulasi yang diajarkan oleh agama.
Untuk pelan-pelan menjadi lebih baik lagi.
Semoga pemirsa yang menyaksikan kita pada hari ini.
Bisa melaksanakan apa yang kemudian tadi Kiai sampaikan.
Dan juga akhirnya mendapatkan keseimbangan begitu ya Kiai ya.
Baiklah, kita akan break terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Program Gapai Kemuliaan, Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Dan sebagai penutup, Kiai Faiz akan menyampaikan kesimpulan dan juga doa penutup.
Sampai bertemu pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Di penghujung acara ini tentu.
Saya ingin menyampaikan apa yang dulu dipesankan oleh guru-guru saya.
Ketika saya masih menjadi seorang santri.
Hari.
Teruslah berbuat baik.
Tanpa perlu mencela orang lain.
Teruslah menjadi baik.
Tanpa merasa menjadi yang paling baik.
Karena kebaikan itu buahnya akan terlihat dari amal keseharian kita.
Maka ketika kita mendengar pesan-pesan tentang kebaikan.
Berusaha untuk kita kerjakan semaksimal mungkin.
Karena apa pun yang kita kerjakan dari kebaikan.
Itu pasti akan mendatangkan kebahagiaan hidup.
Baik di dunia maupun di akhirat.
Mudah-mudahan hadirnya kita di majelis yang baik ini.
Menjadi tawassul dan wasilah kita.
Untuk mendapatkan kebaikan hidup di dunia dan di akhirat.
Allahumma la tahrimna khaira ma indaka.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.